Selamat Hari Raya Lebaran.
Yang hari ini di rumah aja.
Saya beri tepuk tangan.
Karena sudah mendukung.
Imbauan pemerintah untuk tetap di rumah aja.
Nah, spesial Lebaran kali ini.
Kita ada narasumber.
Boleh ya, saya pasang dulu pinnya nih hari ini.
Oke, sebentar ya.
Seru pastinya sama Eyang Titiek Puspa.
Kali ini saya juga ditemani sama Tiffany Raitama.
Yang menjadi kiper saya.
Agar mengawal live kita hari ini.
Spesial dengan Eyang Titiek Puspa.
Yang masih energik.
Kalau kita lihat itu.
Gimana sih resepnya?
Seperti apa dan juga gimana Lebaran tahun ini?
Karena kalau kita tahu.
Itu keluarga besarnya Eyang Titiek Puspa.
Tapi kan tahun ini.
Semuanya dilarang begitu ya.
Untuk bisa silaturahmi langsung.
Kalau bisa.
Eyang Titi sudah bergabung bersama kita.
Terus juga yang mau request.
Boleh di komentar.
Atau itu ada di
Apakah Eyang Titi sudah bergabung?
Sekalian juga nostalgia.
Waktu kita masih kecil.
Banyak banget begitu lagu-lagunya.
Dan marilah kemari.
Bisa tulis juga di sini ya.
Apakah sudah ada Eyang Titi bergabung?
Di Instagram kita hari ini.
Mbak Tiffany nanti akan membantu saya.
Yang bergabung itu di
@CNNIndonesiaTV ya.
Nah, untuk kalian sendiri,
Lebarannya apakah juga di rumah aja?
Boleh cerita-cerita ya.
Terus juga apa sih?
Di Lebaran kali ini.
Ini saya juga lagi coba pakai kerudung.
Dengan baik dan benar ya.
Biar gak kalah cucok dengan Eyang Titiek Puspa.
Yang kecantikannya luar biasa.
Sampai usia sekarang.
Tahun, saudara-saudara.
Nah, sementara kita
tiga puluh tahun empat puluh tahun
Udah mulai tuh was-was dengan wajah yang seperti ini.
Kalau Eyang Titi ya 82 tahun.
Masih terlihat kencang.
Tentang Eyang Titiek Puspa.
Nah, kita akan bergabung ya.
Apakah Eyang sudah bergabung?
Oke, nanti saya juga lagi cari nih.
Berarti ada beberapa.
pastikan anda jangan kemana mana
Pastikan Anda jangan ke mana.
Pastikan di @cnnindonesia TV.
karena kita pastinya udah ngelakuin
nah ini gimana ini
Apakah Eyang sudah ada di @cnnindonesiatv di Instagramnya?
Nah, kita pastinya udah gak sabar ya.
Menantikan suara emas juga.
Dari Eyang Titi.
Saya juga sambil cari-cari.
Link lagu-lagu di YouTube-nya.
Jadi siapkan juga.
Mbak Dara yang request.
atau sebentar saya lanjut live lagi
Lagi.
Biar bergabung dengan Eyang Titi.
oh dara sepupunya
Oh, Dara sepupunya.
Aku temennya One.
Jadi yang ini.
Keluarganya banyak banget.
Dari 12 bersaudara.
Sampailah itu lebih dari 100 orang.
Oke, yang Titi sudah bergabung.
Kita siap-siap ya.
Nah, ini Eyang sudah mau bergabung sama kita. Assalamualaikum, Eyang.
Waalaikumsalam. Aduh, cantik banget, Eyang. Ini Aduh, mana kacanya, mau ngeliat cantik apa enggak?
Iya, ya yang cantik yang itu dong.
Ya. Gimana nih, Eyang? Apa? Lebarannya gimana, Eyang? Lebaran. Ini cuman yang boleh saya masukkan ke rumah ini cuman.
Cucu saya dua yang operate ini. Oh, gitu. Lainnya dilarang masuk. Darah udah disemprot juga tuh, disinfektan.
Kita bicara tentang Lebaran kan tiap tahunnya tuh selalu ngumpul keluarga tuh Eyang. Udah kayak retret perusahaan nih.
Eyang. Itu tahun lalu tuh Eyang ya. Oh ya, itu baru seperempat, semuanya ada 150 lebih. Ya ampun. Dari 12 anak.
Anak dan yang melahirkan cuman.
Yang tiga belum, tidak melahirkan. Udah melahirkan lah itu 150-an orang gitu ya. Kalau 200 kali. Ya, apa nggak yang sama cucu nih yang? Yap. Hah?
Nama-nama cucunya jadi ya hafal nggak? Aduh, aduh. Oh, ada ini cucu saya ini namanya Gadis dan Darah.
Cucu saya piro ya? Ada cucu tuh. Antara.
Oh, oke. Luar biasa. Eyang, biasanya tradisi Lebaran tahun-tahun sebelumnya gimana sih, Eyang? Yes, kenapa?
Tradisi Lebaran tahun lalu. Tahun lalu kalau enggak outing ya di Puspa Catering itu ada hall.
Nah, itu bisa cukup masih sampai keluar lagi. Nah, kalau sekarang apa? Kalau sekarang.
Kenapa, Eyang? Selarang kan dilarang sama pemerintah Republik Indonesia. Dan aku memang takut. Eyang.
Takut karena umurku sudah 82, mau 3, 20, 82 setengah. Nah, karena udah segitu jadi fragile.
Takut kena apa ya, kesenggol-senggol gitu, takut.
Lalu biasanya ada ini ritual ataupun kayak tradisi Eyang memberikan nasihat-nasihat ke.
Ya, biasanya sungkeman. Semua dari yang tertua sampai yang termuda sungkem sama saya, juga adik.
Adik saya, karena dulu adik-adik saya itu saya yang apa ya, yang ngopen, yang.
ibu saya meninggal tahun enam puluh an
64, adik saya ada yang masih kelas 2 SD. Nah, adik
Misalkan 8. Nah, udah dipasrahkan ke saya, tapi enggak.
Semuanya. Ada yang dua di tempat lain. Kata orang nih ya, Eyang, sebelum memaafkan orang lain, katanya harus memaafkan diri sendiri. Bener nggak, Eyang? Ya,
Sliro itu ya harus jangan dikerjakan untuk orang lain kalau kita sendiri.
Tidak mau dibegitukan. Oh, iya. Jadi memang harus berbuat baik juga kalau kita memang mau dibaik. Ya, memang.
Dulu saya ngajari adik-adik saya, itu kan dulu kan ada adik, ada anak, ada anak tiri. Jadi ada yang manggil.
Mama, tante, ada yang mbak. Nah, itu saya kumpulin. Pokoknya kalian tinggal di sini berarti kalian.
Itu numpang. Saya bilang, orang numpang itu harus bayar. Nah, bayarnya apa? Bayarnya apa? Harus ikut peraturan di
Rumah ini. Terus harus hormat kepada siapa pun dia, miskin, kaya, tua, muda, saudara ataupun bukan. Itu.
Harus hormat. Jangan berbuat sesuatu yang memalukan keluarga.
Yang keempat.
Ini cari uang, kalian sekolah. Jadi tidak ada lagi ayo belajar, ayo ini, ayo ini, ayo mandi.
Ayo itu kalau pagi anak segitu banyaknya, rumahnya kecil, kayak pasar. Dan kelima, kalau ada apa-apa.
Jam berapa saja, kapan saja. Kalau mau bicara. Ayo kalau Mama, Tante Titi, Mbak Ti ada di rumah.
Walaupun di kamar kalau masih hidup berarti masih boleh diketok lampunya.
Ya gitu. Jadi ya itu kan ya itu yang apa ya buat dasar mereka. Nah, kemudian ya, suka sering.
Bertanya-tanya ya itu. Sorry ya, suara saya pecah ini. Karena apa? Udah tua. Karena udah tua suaranya pecah.
Eyang. Yes. Eyang, ini kan Lebaran situasinya lagi pandemi kayak gini, Eyang. Sebenarnya dulu
Indonesia keadaan yang juga kayak gini, Eyang, selama Eyang hidup 82 tahun, pernah nggak sih ada situasi
Di mana kita nggak boleh bersilaturahmi langsung ke keluarga atau di rumah. Rasa-rasanya Rasa-rasanya.
Belum ada tuh. Nggak ada kayaknya sih ya, dalam ingatan saya nggak ada. Ya cuman dulu kalau zaman perang.
Sudah tidak boleh keluar rumah, ya, itu jam malam namanya.
Viral nih fotonya Eyang waktu muda. Nah, umur berapa Eyang? Itu ya gimana aku suruh ingat ya. Ya antara berapa ya?
Ya, sebelum 50 kali ya. Antara segitulah. Katanya mirip Isyana Saraswati, Eyang. Tahu nggak?
Apakah dia senang dikatakan begitu? Kan dia cantik. Ini kan cuma esrekeweketeke.
Ada yang kadang tipis, kadang besar, kadang itu ya ikut aja deh. Kadang pernah yang tipis gitu ada.
Berarti ini tahun 50-an gitu ya? Eh bukan, umur belum sampai 50. Kurang lebih 50-an. Oh sih sudah.
Tahun berapa ya? Mungkin ya kalau 70 berarti ya 70 80 lah gitu.
Nah, itu. Itu coba sampai ke bawah. Coba sampai ke bawah. Sampai ke bawah gitu. Jadi badan saya masih kelihatan.
Kecil. Itu kan separuh. Ya. Akunya diilangin coba set gitu. Ini bentar. Ini nggak jadi error. Nah, terus ada lagi.
Ini Eyang. Nah, ini tapi setengah-setengah. Ya, tampaknya gangguan ini ya, sinyal ya. Sebentar.
Turunin, akunya diturunin. Sit, dianya muncul. Oh, susah ya. Gak bisa. Iya, iya, pokoknya saya suka. Nih, Eyang?
Ya itu antara ya 80.
Lah. Tahun 80-an. Oke.
Saya suka matching-matchingin sendiri gitu. Ya.
Apa? Bagus banget ya warnanya. Eyang, ini kan gambarnya masih pecah lagi ya. Aku coba.
Remove dulu. Nanti ya gabung lagi ya. Oh, kenapa sih? Iya. Kok masih pecah?
Oke. Nah, itu tadi ya, sebentar kita akan coba nyambung lagi dengan Eyang.
Terus juga bagi yang ingin bergabung.
Lagi ya. Yang untuk gabung.

Lagi, apakah Eyang sudah bergabung dengan kita?
Tadi udah banyak juga ya ceritanya tentang Eyang dari 12 bersaudara. Kemudian.
Sudah lebih dari 150 anggota keluarganya sekarang. Nah, kita akan
Lagi di Nostalgia dengan Eyang Titiek Puspa.
Ada join lagi ya, sebentar ya.
Yes, iya. Oke. Nah, masih pecah juga. Masih pecah juga enggak? Ini sih.
Ya. Kalau di aku sih nggak terlalu ya. Tapi coba nanti aku coba tanya juga nih.
Eyang, ini kan ada beberapa foto Eyang nih. Iya, Gini, terus. Kalau ini sih udah.
Ini juga. Suka banget Eyang kayak begitu Eyang ini. Itu gaya favorit Eyang ya?
Hah? Ya suka di foto-foto orang gitu. Enggak, suka dikasih ke orang. Aku malah nggak punya simpenan, aku dikasih-kasih.
Orang. Oh gitu. Iya. Tapi kenapa posenya suka kayak gini? Posenya suka gini, Eyang. Tahu. Anu apa aja. Hai. Ya itu kali.
Aku nih. Tuh ya. Oh, mamanya. Ya, mirip. Salam buat mama, salam. Jadi
Yang anu pakailah produk-produk.
Iya, itu udah hampir 10 tahun tuh produk itu. Terus terus diperpanjang, perpanjang.
Banyak yang nanya nih, apa sih resep awet mudanya? Kok kayaknya Eyang berhenti di wajah.
Usia 50-an tahun nih. Udah 82 tahun. Berhenti Ya? Nggak habis, nggak ada yang dorong, jadi berhenti.
Enggak, buat saya orangnya terlalu pasrah. Jadi misalnya gini, kalau saya
Kehilangan, kemudian saya pasrah. Misalnya rumah saya kebakaran. Aduh, rumahku open air.
Deh. Oh, Gusti ngersakaken toh, nggih monggo. Artinya apa? Rumahku sudah kebakar habis. Tuhan.
Oh, ini yang Tuhan kehendaki, silakan. Nah, misalnya.
Saya sakit ya karena kena cancer dulu kan. Nah, oh Gusti ngersakaken nggih monggo.
Nah, gitu. Jadi semua tuh misalnya saya kehilangan pun, oh ini memang mungkin orang perlu uang, jadi biarin.
Ya Tuhan ya, nggak apa-apa, nggak mau. Kalau Tuhan kehendaki silahkan. Tapi, nah segitu saya ya, saya.
Mau dikata-katai orang, mau diapain orang, mau dihina.
Disalahin, apa-apa, saya nggak apa-apa, nggak pernah bales. Ya. Tapi kalau sudah urusan keluarga sama
Pemerintah. Nah, saya itu sok tahu. Saya tuh cintanya sama negaraku kan lahir batin, udah deh sampai nafas.
Terakhir, karena apa? Saya tuh bangga sekali sama para pahlawan yang telah membuat Indonesia sampai.
Bisa begini itu kan karena beliau-beliau. Jadi saya itu sangat menghormati, sangat menghargai.
Makanya waktu saya umur 80, saya itu tour the grave. Saya ke Kalibata, saya ke Pak Hatta, saya ke Pak apa.
Jenderal Sudirman, saya ke guru itu siapa Pak, siapa guru yang seluruh Indonesia, Ki Hajar Dewantoro.
Ke mana-mana. Pokoknya sampai aku harus dapat waktu umur 80 ya, harus dapat 8 anu.
Apa ziarah makam. Eh, nggak tahunya bisa dapat 13. Nah, segitu. Nah, makanya kalau ada apa-apa ribut.
Ribut kayak kemarin tuh urusan apa pilihan presiden. Aduh, aku sampai ya Allah Tuhan.
Ya Allah Tuhan, damaikan, sadarkan semuanya bahwa semua.
Tuhan atur. Udah wes pokoknya gitu. Terus kena ini corona. Ya Allah, itu saya sampai apa ya, merinding sama.
Kalau berdoa tuh ya Allah Tuhan kasihanilah. Bayangin itu, dokternya berapa, yang sakit berapa.
ribu. Dokternya cuma segitu. Nah itu kalau coba kita pikir, mereka tuh dokter.
Kerja dokter sama siapa para perawat dan para itu kan tidak hitung waktu boleh dikatakan.
Malah saya dengar katanya nggak boleh makan dulu sebelum jam segini karena pakaian itu dipakai.
Hanya boleh sekali. Nah, itu kayak apa sampai ada suaminya dulu meninggal, baru istrinya yang mengandung.
Itu rasanya saya lemas, Tuhan. Kenapa kok cuman punya hanya
Sedikit nunggu, nunggu. Kalau kita mau nunggu di rumah, itu corona bisa cepat hilang. Tapi kalau
Kita apa namanya? Oh, saya mesti ini, mesti ini, mesti ini. Keluar ini udah gitu nggak pakai masker.
Terus di tempat rame pulang lupa nggak mandi nggak itu itu. Nah itu tuh saya tuh suka mendoakan.
Tuhan, sadarkan mereka semua, saudara-saudara saya.
Kasihan itu dokter, itu semua yang ngurusi mereka itu sudah boleh dikatakan lahir batin, jiwa raga.
Nah, saya mohon itu cuma satu deh. Yuk, kalau mau corona umurnya pendek, kita di rumah deh.
Seberapa saat memang bosan. Tapi kalau tidak mau di rumah, mau jalan-jalan, ya corona.
Ya panjang umurnya. Sepanjang semaunya mereka yang suka jalan-jalan, suka itu. Kalau perlu memang.
Ya boleh sih pergi. Kalau memang perlu silakan, cuman pakailah aturan. Itu aja saya doa saya semoga.
Kekasihku, sayangku, cintaku, yang terhormatku, yang kubanggakan semua bangsaku. Yuk, kita ikuti.
Peraturan. Kasihan anak-anak kita yang kecil-kecil kalau sampai Anda yang masih punya putra-putri.
Masih banyak orang yang dicintai. Kalau Anda pergi kan kasihan. Atau sebaliknya, yang
Anda cintai pergi. Padahal itu karena kita yang selalu keluar rumah semaunya. Nah, mudah-mudahan.
Mudah-mudahan dengan ini terbuka kita berpikir terus dirasakan ke batin kita.
Seperti apa sih? Ini hanya cobaan dari Tuhan yang kita diambil. Kamu sabar enggak? Sabar enggak? Jadi
Bersyukur, kamu sudah bersyukur dikasih Indonesia yang cantik molek, alam semesta raya yang
Sangat mengagumkan. Aku kalau bilang alam semesta ini merinding, aduh, aduh. Jadi itu tuh mari kita nikmati.
Dengan jalan apa? Cuma bosan di rumah. Memang iya, ya memang ada urusan ekonomi ya, ya itu masih bisa deh diselamatkan dengan pergi.
Tapi pakai aturan. Jadi saya pun selalu berdoa, Tuhan, kasihanilah, tolonglah mereka orang-orang yang
Saudara saya yang kekurangan sandang, pangan, papan, pekerjaan, kesakitan, atau ketakutan. Angkatlah dia.
Supaya bisa hidup yang sewajarnya.
Nah, kalau yang orang kaya-kaya kan yang masih punya itu, orang-orang yang tidak punya itu memang.
Mereka butuh sekali uang. Ya, tetapi ya itu memang kayak buah simalakama ya. Jadi tapi simalakama.
Itu bisa sebentar kalau kita sadar. Nah, kalau enggak, kalau kita mau semau-maunya, ya coronanya ya.
Sepanjang Jalan Kenangan sampai entah kapan. Eyang, Eyang kalau ketemu yang bandel-bandel.
Mau diapain nih, Eyang? Yang bandel-bandel masih keluar rumah, ini pertanyaan dari Tiffany Rai.

Doa kok. Dan juga mungkin yang belum sadar nih perlu meditasi ya, Eyang.
Eyang kan juga meditasi ya untuk penyembuhan kanker.
Tapi selain meditasi ada lagi loh.
Ya, jadi aku kan boleh dikatakan depresi ini.
Selama habis presiden berhenti sebentar, terus sekarang ini.
Jadi ini saya kayak orang ya kayak orang depresi.
Terus aku dibilangin sama temen.
Aku sudah nggak kepengen apa-apa.
Aku sudah lemas.
Aku sudah ini.
Buku yang di sini ditulisnya.
Jadi ada gambar-gambar yang masih kosong-kosong gini.
terus aku bilang
Itu aku begitu.
Aku kan tadinya ngapain sih kayak anak kelas 0.
Udah hampir lebih dari kelas 0.
Karena Tante Titi terlalu mikirnya terlalu keras.
Jadi rasanya yang setelah coba terapi.
Setelah membuat begini-begini.
Niyan.
Saya tuh hidup kembali, tahu nggak?
Hidup kembali itu.
Hidup kembali itu rasanya tuh.
Jadi hanya dengan mewarnai tapi rasanya jadi ini ya, Eyang. Kayak.
Membangkitkan rasa lagi.
Makanya dibikin ini anti stres.
Setelah saya membawa ini apa?
Bikin gambar-gambar ini.
Ya, ada deh, ntar tunggu.
Terus ada apa lagi, Eyang?
Mau lihat lagi ya gambarnya.
Gambarnya mau lihat lagi ya.
Yang ini udah.
Itu satu hari langsung diselesain, Eyang?
Oh, yang ini, yang anu apa yang.
Nah, ini tadinya semua hitam semua, tinggal aku mewarnai.
Berapa lama Eyang warnainnya, Eyang?
Aku bisa duduk dari jam 10 pagi bisa sampai jam
Jam 5.
Itu tuh bisa.
Ih, aku bisa bikin ya.
Oh, ini sampai.
Ini rumahnya black.
Nah, sebelah sini pink.
Perahunya sini black, sini pink.
Nah, ini juga perahu.
Jadi kita tuh mencari.
Mencari apa, Eyang?
mencari sesuatu tuh
Mencari sesuatu itu.
mencari sesuatu itu
Nggak taunya tidak perlu pakai yang bagaimana susah-susah.
Nggak taunya ya kalau kita suka menolong orang.
Ada orang yang menolong hanya dengan ngasih gambar.
Kamu gila, kayak orang tua suruh mewarnai.
Kalau nggak mau mewarnai nanti gila bener.
Bener loh, abis itu saya rasanya.
Jadi kayak orang yang habis dicas gitu.
Terus bisa sini, terus bisa ketawa, bisa ini main-main.
Jadi nggak taunya.
Meditasi gimana, Eyang?
Oh, kalau meditasi itu.
Saya hampir setiap saat.
Ya, di meditasi sudah ada tuh.
Got nanu uma de.
Jadi cuman tangan di.
Pupu ki apa to cara Melayune pupu, cara Indonesianya.
Paha, tangan kiri kanan.
Di atas paha, matanya ditutup.
Terus napas keluar masuk dari hidung pelan.
Napasnya bukan yang diatur.
Kayak orang mau tidur aja, tapi nggak boleh tidur.
Terus lidah dilipat.
Di paling belakang sendiri sana.
Anda raba di sana di belakang ada yang kayak urat gitu.
Nah, dekat sama itu.
Karena kalau yang di tengah keras.
Itu syarafnya kurang bagus.
Jadi ada di belakang.
Udah itu mulai.
Nah, itu kenapa begitu? Karena
Rahang bawah terus melewati.
Pusar sampai turun sampai ke
Tulang belakang itu yin.
Dari tulang belakang naik ke
Tulang belakang dari tulang.
Tulang dari tulang itu. Dari.
Tulang ekor, terus sampai ke kepala. Itu
Jadi supaya yin sama yang bisa ketemu.
Ada bridge-nya, bridge-nya yaitu lidah.
Nah, itu nanti dia bikin satu putaran yang demikian.
Bikin sama Tuhan itu menghasilkan.
Xi itu disuruh oleh.
Itu badan untuk mencari titik akupunktur yang rusak.
Jadi nanti ada ceting, ceting, ceting, ceting, ceting.
Tidak boleh di.
Pegang atau digaruk, diem 1 jam.
Habis itu tangannya dibegini.
Taruh di muka terus.
Minum air putih, dah istirahat.
Tapi selama mengerjakan itu.
Tidak boleh olahraga karena
Saraf baru diatur oleh qi tadi.
Untuk nanti ke mana, nanti ke mana.
Nah, waktu saya kena cancer kan
Satu hari 5 jam.
Terus saya dibilang sembuh.
Saya antara percaya apa enggak, saya kembali lagi ke Singapura.
Begitu diperiksa sama dokternya,
Dia buka terus.
Itu bisa clean seperti nggak ada apa-apa.
Itu ada sama minum obat juga nggak sih, Eyang?
Tidak ada obat, tidak ada pelentil, tidak ada bunga, tidak ada api, tidak ada api unggun, tidak apa-apa. Atau konsumsi apa gitu?
Anu dulu, minta izin dulu sama Tuhan.
Udah baru ngerjakan.
Soalnya banyak banget Eyang yang di usia muda juga sekarang udah kena kanker, tapi ketika mengetahui itu malah nggak semangat lagi gitu.
Nggak semangat untuk?
Nggak semangat untuk cari pengobatannya atau nggak semangat hidup lagi.
Saya kasih nomor ya, Anda ke sana.
Eh, telepon dulu baru ngomong.
SMS dulu. Nanti juga kita akan tayangin ulang nih ya, kita masukin YouTube juga. Jadi siapa yang mau cari.
Apa ya, mungkin obatan juga seperti itu. Iya.
Bagi resep nih, gimana terapi, lalu juga art terapi.
Sekarang kita mau nyanyi-nyanyi dong, Eyang.
Aku belum ini loh, belum.
Mohon maaf lahir dan batin kepada saudaraku seluruh Indonesia, siapa pun Anda.
Mudah-mudahan Tuhan cepat memberikan kedamaian di negeriku ini.
Dan membangkitkan rasa tanggung jawab masing-masing manusia Indonesia, bangsa Indonesia.
Untuk bisa mempercepat memotong corona ini agar kita semuanya bisa saling bertemu dengan senang hati.
Dan tidak ada lagi para dokter yang harus, aduh itu dokter satu harus ngurusin satu juta.
Ribu-ribu, aduh, itu nggak kepikir buat saya.
Makanya yuk kita memberikan hormat, memberikan semangat kepada para.
Para dokter, para relawan, para suster, para semuanya itu, dan siapa pun yang berkenaan dengan itu.
Itu kayak juga apa siapa tuh polisi siang-siang, dari siang sampai malam berdiri di tengah jalan.
Masya Allah itu.
Ya, jadi minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin.
Saya umur 80.
Sekarang, jadi dosa saya banyak.
Iya, tapi banyak saya si Eyang ini.
Nah, Eyang, ini kan kalau hati yang senang pasti juga lebih happy lagi, lebih sehat lagi.
Kan kita mau karaokean ya sama Eyang ya.
paroke apa tuh
Eyang lanjutin ya, Eyang.
Lagu apanya dong, bentar ya. Hmm.
Oh, itu tuh suara masih dulu masih tinggi.
Sekarang udah di bawah sinar bulan purnama.
Kedengeran gak, Eyang?
Pikir-pikir. Apanya?
Dia punya apa?
Dia punya apa?
Sesuatu sangat menarik.
Itu nggak masuk.
Semuanya biasa saja.
Yang mana, yang mana?
Lanjut lagi, Yang.
Nah.
Semuanya biasa saja. Makin aku memandangnya.
Makin aku jatuh.
Fisiknya nggak sampai ke.
Apanya dong?
Dang ding dong. Musiknya.
Delay juga, Eyang. Lanjut lagi.
Gitu. Ya. Apanya dong? Apanya dong? Dading dong, dang ding dong.
Oke, ini ada lagi nih, Eyang. Apa? Mari, Musikmu tidak masuk ke telingaku. Masuk ya? Aduh, bentar ya, Eyang.
Ya, coba ya. Ini denger nggak? Nah, ya. Ini ya. Cuma tok ces saya.
Hey, hey, hey, hey. Hey kasih. Mari bergembira bersama-sama, hilangkan hati duka lara. Kamu.
Ngerti nggak musiknya nggak masuk ke kupingku. Ya, Eyang, aku udah matiin musiknya, jadi suaranya.
Eyang aja biar kita dengar. Oh, begitulah bunyinya. Bagus banget, Eyang. Eyang. Itu lagu.
Mari tahun 64. Kamu udah lahir belum tahun 64? Aku belum, Eyang. Itu mama papaku aja belum nikah, Eyang. Oh, belum, Pak.
Enak amat 90. Udah semuanya ada. Kalau dulu tuh semuanya masih miskin, ke mana-mana naik becak.
Iya. Terus aku tahu Eyang tuh dari zaman Trio Kwek Kwek tuh pasti ada Eyang Titiek Puspa di situ.
Kalau yang dia wek wek, aku wok wok.
Ada lagi nih yang request nih, Eyang. Apa? Ya apa? Itu berapa, Eyang? Apa? Dansa yuk dansa. Dansa yuk dansa. Buat apa kau bermuram durja? Habis waktumu dengan
Percuma, hati nelangsa buat apa? Dan saya dansa. Kamu kedinginan ya?
Ada ini ya, ada sesuatu gitu pernak-pernik di bajunya, bulu-bulu. Ya kalau itu.
Nyanyi, kalau sekarang ngobrol sih pakai bulu-bulu nanti pada ngapain tuh Titi.
Puspa dong. Eyang, Dansa Yo Dansa tuh gimana, Eyang? Yang ciptain Eyang sendiri? Kenapa? Iya.
Anu kan itu ada musik apa band band club band dari Bandung.
apa tu dari bandung
Bukan Pampers kan dari sini. Eh, siapa sih? Pokoknya saya bikinin itu dansa dansa sama ini.
Bimbi, Bimbi nama seorang gadis, sederhana tapi manis. Pergi dari kampungnya, tujuannya ke kota.
Coba-coba, cepat dia sesuaikan diri. Lagaknya bak peragawati, uang entah dari mana.
Segalanya pun punya. Dan langsung ngetop namanya Bimbi. Ya, itu jadi dua Roles, ah, band Roles kamu juga.
Belum lahir. Belum lahir juga Eyang. Dari Bandung. Dari Bandung. Eyang. Eyang, satu lagi nih Eyang, yang sangat legenda lagunya Gang Kelinci. Yes.
Tahun 6 itu tahun antara tahun 63 maupun 64 saya didatengin seorang anak kecil. Ya, memang dia sudah.
Ada nama, sudah pernah dengar namanya Lili Suryani. Tante, saya bikinin lagu dong. Oh iya.
Terus ngobrol lagi, saya ajak main, saya ini, dia senang pokoknya, senang di rumah saya, dia juga ikut itu tuh.
Main-main ini sampai sore, sampai sore lah.
Mana lagunya? Kamu iya minta lagu ya? Ya udah jangan sekarang, yuk ini sudah sore. Ayo kamu saya
Antar, udah sore, jadi saya antar pakai becak. Pakai becak saya terus ke Pasar Baru, di belakangnya itu.
Ada namanya Gang Kelinci. Itu Gang Kelinci itu ada gang jalannya tuh nggak sampai semeter. Itu.
Orang anak kecil lari ke kiri kanan, pokoknya itu jalan sesempit itu.
Jadi udah begitu pulang, sampai di jalan naik becak, udah Jakarta kotaku indah.
Dan megah. Udah di kereta, di becak itu udah jadi itu lagu. Tapi baru di kepala.
Habis nggak bawa tulisan. Begitulah bunyinya.
Tinggi itu kenapa tuh, Eyang? Persis Kayak anak kelinci. Apa? Wajahku bulat tak bisa tinggi. Badanku bulat kan, dia kan.
Kecil itu si Lilis tuh. Lilisnya kan kecil gitu. Tapi tak bikin bulat. Aduh, masih pakai roknya.
Itu yang masih kalau itu tuh pantiesnya masih kelihatan tuh loh, yang masih mungkin di kelas berapa.
Kayak itu SD. Eyang, mau dong Eyang sebentar ya. Coba ya, siapa tahu nih lagu suara beneran nih. Apa? Bentar ya. Tadi aku udah siapin nih.
Ya, coba ya. Siapin apa sih? Musiknya sih, siapa tahu kedengeran ya Eyang ya. Kali ini bentar ya. Ya. Mana?
Ada nggak, Yang? Musikmu di telingaku antara ada dan tiada. Gimana sih?
Ya, delay nih Eyang, kayaknya dia mampir dulu ya ke mana gitu.
Eyang nyanyi dong, Eyang lagi yang Gang Kelinci, Eyang. Jakarta. Tahu nggak suaraku tuh sedang.
Pecah. Hah? Pokoknya tunggu aja, Eyang baru bikin lagu ya. Baru bikin lagu sedang dikerjain.
Tapi lagunya ini untuk menghibur semua orang yang sedang dalam keadaan ya corona yang gila nih.
Jadi tunggu aja nanti ada. Oke. Ya. Terakhir dong, refnya aja, Gang Kelinci nih yang. Oh. Sekate kate, sekate kate, sekate kate, sekate kate.
KTKT judulnya. Oh, oke. Jadi itu nanti ditunggu ya, Eyang. Kalau orang Jakarta bilang kalau
Orang ngomong semaunya kan sekate-kate. Apa sih lo ngomong sekate-kate? Bukan KT pendek.
Nasihat dari seorang Eyang yang sudah dapat.
Tahun lebih lama hidupnya dibanding kita kita ini. Apa sih Eyang dalam menghadapi
Hidup ini harus seperti apa, Eyang? Harus seperti apa? Harus dekat dengan
Tuhan. Bicara apa saja kepada Tuhan.
Jadi saya ketemu Tuhan yang sebenarnya dalam bicara saya, ngobrol.
Saya umur kelas 3 SD. Jadi waktu itu tuh saya dari kecil tuh penyakitan terus. Jadi sekali waktu
Ora wedi aku patenono gitu. Jadi terus.
Aku mau bunuh diri, aku bilang gitu. Namaku kan sampai 3 waktu kecil. Sudarwati,
Kadarwati, Sumarti. Ini masih sakit melulu nih. Nah, ini kelas 3 itu datang sakit malaria.
Yang sebentar-sebentar itu nggak ada obatnya tuh dulu, obatnya kina dulu sampai kupingnya budek.
Gitu, anu obat zaman dulu. Udah dari situ, terus saya diberi satu keajaiban ya karena saya makan.
Sesuatu, enggak tak ceritain panjang. Sembuh. Nah, dari situ, Tuhan kok nggak marah sama
Saya kok saya malah dikasih sembuh. Udah dari situ setiap hari saya pulang sekolah saya nyanyi dulu.
Buat Tuhan, ngobrol. Nah, teman saya Tuhan. Makanya anak saya waktu lu sudah bisa diajak bicara, saya.
Kenalkan kepada Tuhan. Nah, malah justru yang masuk agama Islam.
Duluan anak saya. Jadi supaya sadar bahwa Tuhan tuh tahu segalanya. Kalau kita sadar ada Tuhan, maka
Tidak bakal ada iri, dengki, keji, ngebully sampai korupsi. Karena Tuhan tahu. Jadi kalau
Orang yang mengerjakan ini, jadi berarti dia tidak takut sama Tuhan. Nah, makanya.
Yang penting sekarang ya ini apa pointersnya itu ya apa ya, manage your life.
As good as possible. Nah, terus minta tuntunan dari sana yang di atas. Nah, itu baru kita akan
Merasa damai. Kalau diapain orang nggak usah dibalas. Diapain nggak usah balas. Yang.
Yang baik diterima dengan baik, tapi kalau dia misalnya menjelekkan atau ini atau itu.
Yang apa deh yang sampai keji, udah nanti Tuhan yang akan ngatur. Nah,
Makanya seperti ini sekarang corona, terima aja dulu, nanti Tuhan yang mengatur. Memang semua.
Namanya dicoba oleh Tuhan. Seberapa besar cinta kita kepada Tuhan. Nah, di masa itu, nah kita harus
Memikir, what must I do? Bagaimana supaya si corona itu jangan berpanjang-panjang.
Ini lihat, lihat ke saya.
Ada komentar, terima kasih Eyang yang selalu mengajarkan saling cinta, tidak boleh balas.
Kejahatan dengan kejahatan. Semoga di Lebaran ini hidup hidup baru ya, beneran jadi orang baru dan juga.
Amin, amin, amin, amin, amin. Kalau kita mau berdoa bareng-bareng, Tuhan pasti kasih. Ya, makanya kalau
Pengen corona pendek, jangan panjang umurnya corona, mari kita mulai membenahi diri.
Ya, ikuti peraturan. Tapi kalau kita semau kita, si corona juga semau dia. Dia sampai zaman kapan nggak ngerti sudah.
Eyang, terima kasih banyak ya, Eyang.
Oke, sekali lagi, ya. Oke, sekali lagi, ya. Hormat, cinta, dan doa dari saya untuk Anda semuanya, seluruh bangsa Indonesia.
Pimpinan negeriku dan semuanya para cerdik pandai.
Kiai semua. Ya pokoknya semua seluruh Indonesia deh, kalau disebut nanti habis waktunya.
Oke. Minal aidin wal faizin sekali lagi, mohon maaf lahir batin. Terima kasih Trans CNN. Ya, keluarga Trans.
TV juga nih, Eyang. Iya. Thank you. Nuhun pisan. Ya, Nanti kalau coronanya udah selesai kita silaturahmi ya. Bye-bye.
Eyang ya, ketemu. Iya, dadah. Eyang. Oke, itu dia tadi ya. Kita udah banyak ngobrol dan juga banyak tips tentang.
Kehidupan dari Eyang Titi pasti ini bermanfaat banget buat kita ya. Oke, besok masih ada teman saya yang
CNN Indonesia juga. Ada Aziza.
Hanum. Topiknya apa? Nah, pastikan Anda untuk melihat di Instagram @cnnindonesia, @cnnindonesia.
Jam 7 malam waktu Indonesia Barat. Oke, bagi yang mau lihat nanti ada di YouTube atau juga di
Instagram TV-nya CNN Indonesia TV ya pastinya. Terima kasih sudah bergabung. Minal aidin wal faizin. Mohon
Maaf lahir batin dan semoga semuanya tetap semangat menjalani hidup ini ke depannya. Selamat hari.
Hari Raya Idul Fitri.
Semoga juga bisa hidup dengan hidup yang lebih baru lagi. Oke, dadah, sampai jumpa.